Produsen pesawat terbang Boeing bertemu dengan Komite Nasional Keselamatan Transportasi di Gedung KNKT Gambir, Jakarta Pusat.
Orang dari Boeing dan pemerintah Amerika Serikat melakukan pertemuan tertutup dengan KNKT untuk mencari tahu penyebab jatuhnya pesawat Lion Air JT601.
Ketua KNKT Sujanto Cahyono menyatakan pertemuan dengan pihak Boeing dan pemerintah Amerika Serikat adalah bentuk asistensi produsen pesawat.
Serta negara pembuat pesawat terhadap jatuhnya pesawat Lion Air JT610 yang menggunakan pesawat Boeing.
Sujarto mengakui pesawat Lion Air JT601 adalah pesawat baru sehingga KNKT membutuhkan bantuan dari Boeing.
Dan pemerintah Amerika Serikat untuk mendapatkan.
Surjanto menjelaskan personil KNKT belum mendapatkan pelatihan mengenai pesawat Boeing baru yang digunakan Lion Air JT601.
Sujanto menambahkan, black box Lion Air JT610 yang sudah ditemukan akan segera dibawa ke kantor KNKT untuk diinvestigasi.
Surjanto Cahyono mengatakan sejak tahun 2013 KNKT telah memiliki teknologi untuk membaca data black box.
Kan pesawat ini baru, jadi kami juga belum ada yang pernah kursus tentang pesawat ini.
Belum pernah ada yang training, sehingga kami butuh banyak penjelasan dari tim Amerika yang terdiri dari NTSB, FAA, dan Boeing.
Nah, kewajiban negara pembuat pesawat dan pabrik pesawat untuk membantu atau mengasis investigasi yang dilakukan oleh negara.
Di mana kecelakaan tersebut terjadi.
Jadi karena di Indonesia lead investigasinya adalah KNKT Indonesia, maka mereka berkewajiban sesuai dengan ICAO Annex 13.
Untuk membantu investigasi guna mencari penyebab kecelakaan.
Ya, kita lagi mempersiapkan untuk sebentar lagi mau ketemu dengan tim dari Amerika.
Jadi tidak hanya Boeing aja, tapi dari government Amerika yang membidangi pembuatan pesawat itu juga mereka hadir juga di sini.